Ini rumah apa istana ya bro?
Iya, Ger. Gede banget ya.
Mesti pakai penunjuk arah.
Bisa jadi.
Ada yang nyariin tuh di depan.
Gak tahu ada cowok tiga orang.
Andin kemarin kan saya belum sempat kenalin.
Ini Catherine adiknya Angga.
Iya, Mas Al pernah cerita.
Makasih juga untuk makanannya ya.
Jadi.
sibuk di rumah
Sibuk di dapur bikin kue.
Itu semua untuk Al.
Dan tadi pagi kamu bikin bekal.
Itu buat Al juga.
Jadi selama beberapa hari ini kamu sibuk di dapur.
Semua masak untuk Al.
Kalau mama ingin cepat cepat.
Kasus ini disidangkan.
Aku
Agar penyidikan segera diberhentikan.
Apa yang mama tutupi?

Maksud kamu itu apa sih?
Apa betul?
Yang dikatakan Andin dan Al waktu di rumah aku.
Kalau pelaku pembunuhan Roy yang sebenarnya.

Pelaku dalam kasus.
Ini itu mama. Mama.
Gak ada orang lain.
Elsa gak tahu apa-apa.
Mama gak mau Elsa itu jadi tertuduh.
Dan Mama mohon sekali sama kamu.
Mama ingin sekali melihat Elsa bahagia.
Dan kebahagiaan Elsa itu.
Biar mama di sini.
Akibat perbuatan mama sendiri.
Kalau begitu apa penjelasan mama?
Soal papa yang begitu yakin.
Kalau bukan mama pembunuhnya.
Cukup.
Nino.
Kamu itu harusnya bersyukur.
Karena kasus ini sudah terungkap.
Pelakunya itu ya mama.
Cuma mama, gak ada orang lain, Nino.
Dan Mama siap untuk menanggung akibatnya.

Saya udah selesai, Bu.
Mirna, kamu panggilin Kiki sekalian bikinin minum.
Kami permisi dulu ya.
Kalian di sini aja.
Makasih, Tante.
Ini rumah pak istana ya bro?
Gede banget ya.
Mesti pakai penunjuk arah.
Kalau enggak bisa nyasar nih.
Ada yang nyariin tuh di depan.
Gue minta tolong ya.
Kan baru pulang sekolah nih Rena.
Gue mau ngurus Rena dulu.
Oh, ya, oke.
perasaan kaking nggak enak nih
Sama-sama. Perasaan.
jangan labuh labuh vile
perasaan kaking tuh sama lagi vinlife ini

Ke sini.
Pakai acara udah masuk lagi ke ruang tamu.
Ntar malah jadi bahan bulian mereka.

Setiap ada masalah.
Kenapa aku selalu mencari Rena?
Kenapa aku selalu mencari ketenangan di Rena?
Bapak yang waktu itu bawa Rena dari sekolah, kan?
Pak, lain kali jangan seperti itu lagi.